First thing first, gue mau ngucapin congratulations.
Selain tadi lo mengandung dan congratulations setelah ditetapkan KPU kemarin.
You are finally ditetapkan sebagai DPR RI terpilih untuk Dapil Sulut. Betul.
Dan caleg DPR RI perempuan paling tinggi suaranya dong. Wah. Se-Indonesia.
Ini walaupun dengan partai berbeda, ini periode kedua ya.
Sebenarnya senang tapi terharu juga karena ngerasa nggak pantas juga di sisi itu.
Kita Sulut dari daerah yang kecil ya dibandingkan yang Jawa-Jawa.
Untuk bisa ada di posisi ini berarti kan beban kepercayaan tuh besar banget gitu.
Orang ngarepnya tinggi banget gitu. Jadi.
Tapi gue akan berusaha untuk bisa keep up sama their expectations gitu loh.
Di luar prediksi lo atau Sudah lo prediksikan segitu banyak? Di luar, di luar.
Iya, beberapa kemarin juga caleg modal sosmed.
Memanfaatkan IG, FB, dan TikTok.
Dan ternyata setelah gue mencoba coba-coba tes-tes berhadiah ya katanya.
Tapi suara di bawah lu tuh senior semua loh.
Karena aku juga kaget mendapatkan perolehan suara seperti itu.
Dan nggak pernah juga kepikiran bakal di posisi ini juga.
Aku mikirnya ya berarti masyarakat sekarang mungkin udah bisa lebih menghargai.
Dan bisa melihat kinerja wakil rakyat yang benar-benar serius gitu.
Betul. Dengan posisi gue PAW loh.
Nggak menjabat saat itu. Jadi.
Taji gue untuk nolongin masyarakat.
Apa ya, awareness orang terhadap Hillary Brigita Lasut sebagai anggota DPR RI tentu sudah ada dong.
Kan biasanya masyarakat mengenal gue sebagai
Sosok yang dicari ya untuk menolong kasus-kasus masyarakat.
Kayak gue dicari duluan dari polisi gitu.
Jadi kalau ada masyarakat kena kasus, mungkin mereka keseleo aja nyari gue gitu kan di Sulut.
Di saat-saat tidak ada jabatan itu untuk bisa berkoordinasi dengan aparat.
Untuk bisa nge-push supaya kasus masyarakat kecil ini bisa cepat beres.
Jadi ya kayak, oh lo siapa? Lo bukan siapa-siapa lagi gitu.
Kan Partai Demokrat juga kemarin baru dari oposisi ya.
Jadi 9 tahun dia oposisi.
Jadi gue nggak ngerasa dia punya apa, terlalu banyak komunikasi dengan pemerintah.
Tapi setelah masuk ini kan berarti kita mulai bareng-bareng gitu menanjaknya. Baru ya.
Untuk komunikasi sama yang di dalam. Heeh.